Tim identifikasi Polri berhasil mengidentifikasi satu jenazah korban pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Korban teridentifikasi melalui proses identifikasi sidik jari.
Jenazah korban diidentifikasi bernama Jannatun Sintia Dewi.
Warga Dusun Prumpon, Kecamatan Sukodono, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Dari manifest data penumpang pesawat diketahui Janatun duduk di kursi 16F. Kemudian yang di tengah adalah data foto yang kami dapat.
Yang lokasinya berada di dekat sayap pesawat.
Saat ditemukan tim Basarnas, kondisi jenazah Janatun terlihat paling baik dibandingkan temuan jenazah yang lain.
Hal ini memudahkan pihak kepolisian untuk mengidentifikasi sidik jari kanan korban.
Setelah dibandingkan dengan data sidik jari dari KTP elektronik serta data pembanding lainnya,
Maka pihak kepolisian dapat memastikan identitas jenazah.
Yang sebelah kiri ini sidik jari jenazah.
Yang sebelah kanan sidik jari yang kami dapat dari IKTP.
Karena database kita kalau sudah iktp, insya Allah akan bisa dimunculkan dan diperbandingkan seperti ini.
Menurut ilmu daktiloskopi,
Manakala ditemukan kesamaan dari dua sidik jari yang diperbandingkan ini.
Ada 12 titik, ini sudah 12 titik persamaan saja, itu sudah dipastikan identik.
Meskipun itu di satu jari manusia.
Siapa dia? Ini adalah nama lengkapnya Jonatun Cynthia Dewi.
Saya ulangi, Jonatun Cynthia Dewi, tempat tanggal lahir di Sidoarjo.
September 1994, perempuan, agama Islam.
alamatnya di dusun perumpon rt satu rw satu di kecamatan sukodono jawa timur
1 RW 1.

Atau mahasiswa.